Untuk menjemput putraku Kian Santang.
Yang sedang dalam perjalanan ke Pajajaran.
Dan sekarang putraku Kian Santang.
Sudah berada di Sunda Kelapa.
Sandika Gusti Prabu.
Kakanda yakin mengutus mereka?
Dinda, jangan pernah meragukan kemampuan seseorang.
Tidak ada orang sama sekali.
Air wudhunya juga kosong.
Aku terpaksa harus tayamum.
Ah!
Jangan menganiaya sesama manusia, Paman.
Apa kesalahan paman ini?
Sehingga paman ini dipukuli.
Dia telah mencuri air sumur di juragan saya.
Bukankah air itu udah paman ambil?
Akan kubunuh kamu.
Paman mencuri air itu, Paman.
Saya terpaksa melakukan itu, Kisanak.
Semua sumur-sumur kering di kampung sini.
Sudah 2 tahun tidak ada hujan di kampung ini.
Dinda Subanglarang.
Dinda jangan terlalu cemas.
Dan terlalu memikirkan putra-putra Dinda.
Bisa menjaga dirinya sendiri.
Maaf, Kakanda.
Bagaimana Dinda tidak cemas?
Putra kita Kian Santang.
Adalah putra yang terkecil.
Tapi dia harus menjalani beban dan bahaya yang begitu besar.
kisah kisah yang menjelaskan
kisah kisah yang menyebabkan kejahatan
Hamba menghadap Gusti Prabu.
Seorang telik sandi melapor.
Ada seorang pemuda dengan ciri-ciri.
Raden Kian Santang muncul di daerah Sunda Kelapa.

Ibunda.
Aku yakin sekali itu Rai Kian Santang.
Rai sudah berjanji kepada aku akan kembali secepatnya.
Dia pasti menumpang kapal Syah Bandar di Sunda Kelapa, Ibunda.
Perintahkan prajurit untuk menjemput putra kita Kian Santang.
Dinda tidak sabar untuk bertemu dengannya.
Dinda mohon kakak.
anda berok vallahi
Kanda akan mengutus seseorang.
Untuk segera menjemputnya.
Terima kasih, Kakanda.
Cepat kirimkan orang-orang kepercayaanmu.
Untuk menghadang Kian Santang.
Jangan sampai dia tiba di Pajajaran.
Sudah Raka pikirkan.
Apakah ada tugas?
Raden Kian Santang.
Sekarang sudah muncul di Sunda Kelapa.
Sekarang sedang menuju ke Pajajaran.
Pasti tidak akan bisa melewatinya. Aku
Maaf Ki, uang saya tidak cukup. Saya butuh air, Ki. Tidak bisa. Saya mohon Ki, ibu saya sakit, Ki.
Tidak ada uang, tidak ada air. Saya sangat butuh air, Ki. Tidak bisa. Saya mohon, Ki. Pergi. Paman, tolong Paman.
Jangan berbuat semena-mena, Paman. Siapa kamu? Jangan ikut campur. Pergi sana. Kenapa Paman?
Menjual air dengan harga yang sangat mahal. Bukankah air itu semua dari karunia Allah?
Untuk semua manusia. Hei, lancang kamu. Itu sumur saya. Terserah saya mau jual berapa.
Saja. Penduduk semua sekarang menderita karena kemarau. Tolong paman jangan menambah.
Penderitaan mereka, Paman. Itu urusan mereka. Baiklah, Paman. Aku ingin membeli sekantong air.
Kakanda, siapakah yang akan Kakanda utus untuk menjemput putra kita Kian Santang? Tenanglah, Dinda.
Hormat kami, Gusti Prabu.
Sampurasun, Gusti Prabu.
Hamba aman betet Gusti Prabu. Hamba amin betet Gusti Prabu. Abdi duaan pendekar bodor. Maju tak.
Gentar, Mambela yang bayar. Membela yang benar. Ya benar-benar bayar. Enggak, Salah, Gusti Prabu. Pokoknya siap.
Kiaman, Kiamin, aku tugaskan kalian untuk menjemput putraku Kian Santang.
Yang sedang dalam perjalanan ke Pajajaran. Dan sekarang putraku Kian Santang sudah berada.
Di Sunda Kelapa.
Sandika Gusti Prabu.
Kakanda yakin mengutus mereka?
Dinda, jangan pernah meragukan kemampuan seseorang hanya karena penampilan.
Mereka berdua adalah pendekar sakti dan Kanda sangat tahu mereka. Jadi.
Percayakan kepada mereka. Baiklah, Kakanda. Dinda percaya dengan keputusan Kakanda.
Terima kasih sudah mengabulkan keinginan Dinda.
Kakanda, Kakanda bilang mereka sakti.
Ada apa Kiamat?
Kami. Maaf Gusti Prabu.
Ku semangat.
Janten we gobis. Salah.
Kisanak, bolehkah aku minta air sedikit saja? Karena udah seharian saya belum minum. Saya juga, Kisanak. Saya juga, Kisanak.
Ya Allah, aku memohon kepadamu ya Allah. Engkau yang Maha Kaya, cukupkanlah air ini untuk mereka.
Semua ya Allah, sebagai rezeki yang berkah darimu. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah.
Paman. Insya Allah. Silakan Paman. Satu persatu. Sebutlah nama Allah dan berdoalah.
Insya Allah rezeki ini menjadi berkah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Kisanak, kenapa airnya dibagi-bagikan ke warga, Kisanak? Sedangkan ibu saya sangat membutuhkan.
Insya Allah, atas izin Allah, air ini tidak akan ada habis-habisnya, Paman.
Walaupun diberi kepada banyak orang.
Yaudah kalau gitu ke Singapura.
Syekh Nurjati yang menyarankan pengangkatan itu ditunda.
Ini benar-benar tidak bisa dibiarkan.
Benar, Rai Kentring Manik.
Syekh Nurjati harus disingkirkan dari istana Pajajaran, Rai.
Agar dia tidak mempengaruhi keputusan Rai Prabu Siliwangi.
Aku yakin Syekh Nurjati ingin mendorong muridnya tercinta Raden Walang Sungsang.
Agar dia bisa menggeser keponakanku Raden Surawisesa, Rai.
Di mana putraku sekarang?
Keponakanku tercinta.
Sekarang berada di dalam gudang pustaka istana, Rai.
Dia harus membaca empat kitab pemerintahan dalam sehari, Rai.
Apa kesalahan putraku?
Apakah Rai Prabu Siliwangi menghukum Surawisesa kalau dia berbuat salah?
Sepertinya Rai Prabu Siliwangi hanya memerlukan sedikit hasutan dan kebencian dari pihak luar.
Agar dia terus menghukum keponakanku Raden Surawisesa, Rai.
Sungguh malang nasib keponakanku tercinta, Rayi.
Dia dibenci oleh ayahandanya sendiri.